Ribuan warga Desa Olean, Kecamatan Kota Situbondo menggelar Festival Tajin Sora.
Dalam event ini, warga saling bertukar aneka sajian tajin atau bubur lemak di sepanjang jalan sejauh 1 km.
Setelah didoakan, warga langsung beramai-ramai menyantap bubur khas Asyura ini tepat di malam 10 Muharram.
Tradisi Tajim Sora untuk memperingati 10 Muharram dimulai sejak sore hari.
Warga di masing-masing dusun bergotong royong memasak tajin atau bubur.
Kuali besar dengan tungku perapian tradisional pun mereka gunakan untuk memasak porsi besar bubur khas Situbondo ini.
Bubur ini menjadi istimewa karena diberi aneka bumbu rempah dan daun pandan untuk menghasilkan aroma dan cita rasa gurih.
Tajin bubur beras ini lalu diberi aneka topping, mulai tempe goreng, telur iris, bawang goreng, dan disiram kuah kental olahan ikan laut, ayam, atau daging sapi.
Untuk penyajiannya pun menggunakan daun pisang sebagai piringnya.
Puncak acara, semua sajian yang telah dimasak para warga tiap dusun dibawa ke Festival Tajim Sora di sepanjang jalan desa.
Tajin yang telah dimasak kemudian dibungkus satu persatu untuk disajikan kepada ribuan warga yang hadir.
Festival ini sengaja digelar warga untuk mentradisikan makan tajin sora setiap 10 Muharram yang mulai ditinggalkan.
Ini adalah lentur.
Artinya kelenturan harus berada, filosofinya harus kita hidup lentur, hidup damai, kemudian hidup bergandengan tangan dengan siapa pun.
Tradisi Tajun Sora sendiri muncul sejak zaman penjajahan Belanda.
Pesatnya perkembangan Islam di Situbondo membuat warga selalu menyambut Tahun Baru Islam dengan berbagi tajin dari rumah ke rumah secara bergantian.
Mereka berkeyakinan dengan berbagi tajin sora pada 10 Muharram akan menghindarkan mereka dari cobaan dan musibah.
Usai didoakan, warga pun langsung menyantap beramai-ramai tajin sora yang telah disajikan.
Sedikitnya, 3.100 porsi tajin sora habis dalam waktu setengah jam.
Sementara itu, selain sebagai ritual ngalap berkah, festival ini dijadikan pemerintah desa sebagai daya tarik wisata untuk pengembangan ekonomi kerakyatan.